Pendidikan wirausaha sejak dini menjadi salah satu kegiatan di luar mata pelajaran sekolah.
Yang diminati siswa-siswi belakangan ini.
Sejumlah siswa di Cisarua, Bandung Barat bahkan berhasil.
Mengembangkan bisnis wirausaha dari limbah dan sampah tak terpakai.
Cisarua, Kabupaten Bandung Barat dikenal sebagai salah satu daerah penghasil Nah, jadi jatuhnya 900.
Ternak jamur tiram di Bandung Raya.
Namun limbah dari jamur ini menjadi masalah lain karena sulit untuk diolah.
Sekelompok siswa-siswi di SMA 1 Cisarua mencoba memanfaatkan limbah ini.
Menjadi sebuah pot ramah lingkungan.
Dengan campuran baglog atau limbah jamur, kemudian serbuk kayu dan sedikit semen,
Pot mampu bertahan hingga 1 tahun setelah dikeringkan.
Ditambah dengan cairan super lakto atau nutrisi yang dicampur ke dalam adonan.
Mereka mengklaim pot ini mengandung pupuk yang dapat diserap tanaman.
Ide awal kami membuat Powerwood adalah pertama itu karena
Limbah jamur yang berserakan di sekitar perusahaan.
Karena kan di sekitar perusahaan ini, di sekitar sekolah khususnya di Smancis.
Itu kan banyak petani jamur gitu kan.
Lalu mereka itu membuang limbah baglog jamur.
Petani juga membutuhkan pot gitu.
Sehingga kami membuat produk yang lebih praktis gitu ya, Idu.
Yaitu pot dari berbahan dasar limbah yang sudah ada pupuknya.
Pupuk cair Super Lacto juga merupakan produksi
yang diperoleh oleh pemerintah jawa barat
Pupuk ini bahkan sudah melewati tahap pengujian di Kimia Argo Dinas Pangan milik pemerintah Jawa Barat.
Pupuk ini melewati proses aerob dan anaerob untuk menghasilkan bakteri lakto sebagai nutrisi tanaman dan buah.
Dengan memanfaatkan sampah organik atau rumah tangga dari lingkungan sekolah.
Ide awalnya kan kita tuh di Cisarua ya tinggal, itu kan agricultural area.
Jadi kita mikir gimana nih caranya kita bikin produk yang bisa membantu farmers juga.
Tapi kita juga bisa menyelesaikan.

jadi kita juga bisa menyelamatkan
Kedua produk ini merupakan hasil kerja dari generasi siswa-siswi pilihan.
Yang didorong pihak sekolah untuk belajar berwirausaha.
Super Lakto bahkan mendapat penghargaan di tingkat internasional.
GS Student Company Program di Beijing.
Pot Baglog juga mendapatkan penghargaan di tingkat nasional perwakilan Jawa Barat.
Kalau satu tim itu udah bisa memproduksi ada bagus.
Kita bimbing dulu sampai kelas 3 kan, sampai produknya bagus, bisa dijual.
Mereka sudah mendapatkan uang, sudah jalan, kita bantu dengan PRT.
Saya itu silahkan jalan di luar.
Kami tetap ada tim yang mengawasi hingga SC1, kami punya rencana.
SC 1, 2, 3, 4, 5, 7. Kalau sudah 7 terbentuk.
Mereka sudah S2 kan, mereka harus bikin PT yang benar.
Yang menaungi semua SCSC yang ada itu.
Selama 6 bulan, Super Lacto terjual hampir 2.000 botol.
Dengan harga Rp30.000 untuk 1 liter.
Sementara pot dari baglog akan dicoba menggunakan.
Inovasi tenaga surya.
Artabima Aditya, Kabupaten Bandung Barat.